Ia berharap proses hukum yang saat ini ia jalani dapat memberikan keadilan bagi semua pihak.
Namun halnya dari instansi sendiri.
Sementara 6 laga lainnya berakhir dengan imbang.
Yang mulia, sebagai negara dengan luas perarian.
Jadi bisa datang ya untuk masyarakat, dan saya juga mengimbau agar menjaga kebersihan ini.
Yang berkomitmen terkait.
Tentu ini tidak akan semua unit kerja bisa menerapkan.
Tepat di lokasi saya melaporkan ini adalah kawasan ekonomi.
Supaya apa, anak-anak ini kalau mereka berprestasi, mereka bisa di istilahnya di kita bisa.
Termasuk pegawai negeri sipil atau PNS.
Atau memilih mereka untuk mengikuti apakah itu sebuah turnamen.
Walaupun dia tidak masuk kantor berdasarkan itu tadi aplikasi presensi.
Nah, ini harus dipikirkan juga, gadget jenis apa yang harus dimiliki.
Jadi tidak lagi kalau kita masuk kantor jam 8 sampai jam 4.
Ya, ini tepatnya di My Dinh Stadium Hanoi, Vietnam pada 9 Januari mendatang.
Biasanya mengirimkan hanya satu tim.
Membangun juga membangun cita-cita.
Pada tanggal 25 November.
Dalam debat, calon wakil presiden nomor 2, Gibran Rakabuming Raka.
Itu bisa mengirimkan dua tim kah?
Ya, jadi memang harapannya besar juga ada.
Baik, tentunya ini Sustainable Goals juga menjadi fondasi untuk masa depan dunia.
Kalau kekhawatiran tidak terlayani ya.
Tenaga kesehatan yang harus hadir di tempat.
Di mana ternyata ASN itu naik ininya.
Anak-anak yang memang
Buatan kebijakan yang bisa dilaksanakan.
Mungkin Mbak Jessica sebagai penutup ada yang ingin ditambahkan?
Itu adalah penampilan 6 tarian sakral.
Kalau tadi disebutkan luasnya sekitar 500 hektar.
Baik pendengar sekalian, pada kesempatan kali ini.
Kita nantikan sore nanti apakah ini dukungan dari Anda para supporter di Stadion Gelora Bung Karno.
Ya pakai polybag apa enggak itu pertanyaan dulu.
Ini kan tentu tadi aturannya sudah disiapkan, sistemnya juga sudah ada.
Ya, ada Thailand di sini dan juga Vietnam.
Yang menarik itu termasuk masyarakat umum.
Indonesia sudah berhadapan dengan Vietnam sebanyak 9 kali.
Dan budaya yang harus dikelola bersama-sama.
Terus apakah infrastruktur TIK yang tersedia di lokasi tersebut sudah mumpuni.
Atau yang disingkat dengan JFA.
Mitra dari KDM yang ikut diundang sebagai.
Serta menyokong perdamaian dan kemakmuran bersama.
Hal tersebut sejalan dengan tema kita tahun ini.
Oke, yang juga cukup menarik mungkin tadi kalau dilihat secara data ataupun survei.
Dan untuk membahas lebih lanjut, kita tergabung dengan Satya Pratama,
Atau kampus diakonia modern.
Tentu Indonesia berharap dunia dapat saling bergandengan tangan.
Dan merumuskan aksi nyata pengelolaan air yang inklusif dan berkelanjutan.
Yang mengatur bagaimana kinerja ASN tersebut berbasiskan target.
Jadi fondasi kita dalam bekerja, dalam membangun itu adalah Sustainable Development Goals.
Dan juga daripada lingkungan.
Oleh karena itu ini wacana ini tuh masih digodok aturannya di Permenpan RB.
Jadi di tanggal seperti tanggal
Kemudian kita akan lihat ke slide berikutnya.
Apa saja nih hambatan-hambatan mungkin yang ada.
Karena apa? Karena dia ada di rumah gitu loh.
Tapi yang paling penting ialah itu tadi satu.
Jadi dari Jambore Futsal Anak ini kita bisa ngelihat siapa aja pemain anak-anak yang berkembang gitu.
Mungkin minta pindah, mutasi, itu kan bagian dari manajemen ASN di dalam sebuah instansi dan kementerian lembaga.
Oke, kemudian juga yang tidak bisa dikesampingkan adalah
Tapi pada Sabtu sore ini direncanakan.
Yang akan digelar di Bali mulai 18 sampai 25 Mei 2020.
Air selain menjadi sumber kehidupan juga menjadi salah satu unsur penting dalam upacara keagamaan.
Dijadwalkan akan digelar pada Jumat 13 Januari 2023.
Kemudian untuk kinerja sendiri memastikannya.
Dan juga mempunyai visi.
Selain itu juga karena ada banyak waktu.
Jadi banyak sekali yang harus disiapkan, Mas.
Bagi yang bisa diberlakukan WFA dan yang tidak.
pergaulan sebaya mereka yang damai juga, dan juga.
Yang nanti diselenggarakan pada tanggal 11 November mendatang.
Yang akan dilakukan pada Sabtu sore.
Untuk bisa mencapai pulau perdamaian itu.
Jadi harapannya anak-anak juga bisa.
Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 1.
Yang merupakan Presiden Komisaris PT Bali Turtle Island Development.
Di tahun ini kita mengambil tema.
Tetapi melalui JFA 2023 ini.
Itu berlangsung lebih efektif dan efisien lagi.
Berarti kondisi infrastruktur TIK di sekitar PNS tersebut berarti bagus.
Air harus dikelola dengan baik.
Untuk bisa menuju pulau tersebut.
Peace building dengan tema kegiatan kita itu.
Itu akan menjadi poin utama.
Seperti disebutkan oleh politik Unpad tadi ya Pak.
Kabiro Humas Hukum dan Kerjasama Badan Kepegawaian Negara.
Sehingga membuat pelayanan yang diberikan ke publik juga meningkat.
Infrastruktur teknologi informasi dan komunikasi di daerah atau di wilayah yang akan menerapkan WFH ini harus mumpuni dulu.
Lalu persiapan mungkin pengamanannya ya akan seperti apa?
Nah, ini termasuk sekali lagi masyarakat sekitar maupun masyarakat Bali.
Masyarakat kami memiliki nilai budaya terhadap air.
Termasuk kualitas dari pelayanan yang diberikan juga meningkat.
Digelar sejak 20 Desember lalu, fase grup Piala AFF 2022 yang menggunakan sistem setengah kompetisi telah berakhir pada Selasa 3 Januari lalu.
Oke, luar biasa sekali jawabannya, Mas Adrian.
Oke Pak, ini kalau kita lihat ke belakang gitu ya.
Digabung timnya.
Presiden Dewan Air Dunia.
Dan timnas Indonesia lolos ke fase berikutnya setelah mengunci status runner-up grup A dan juga akan menghadapi Vietnam di babak semifinal.
Nah, perahu inilah dan melalui perahu ini.
Dan Indonesia mencatat ada 3 kemenangan dan 1 kali seri serta mencetak 12 gol dari 4 pertandingan.
Dan kami juga mengharapkan semoga World Water Forum ke-10 di Bali ini juga bisa ikut serta dan berkontribusi kepada masa depan dunia dan juga masyarakat Indonesia.
Memang ada satu harapan yang kita ingin menjadi cita-cita bersama ya.
Pak, mengapa kemudian KEK Kura-Kura ini menjadi salah satu venue untuk pembukaan WWF ke-10, Pak?
Forum Air Sedunia ke-10.
Tetapi bisa bekerja dari mana saja atau work from anywhere atau WFA.
Suatu kehormatan bagi Indonesia dipercaya menjadi tuan rumah.
Mencapai juga kelompok teman sebaya mereka.
Media sosial yang dengan hari ini.
Kalau iri itu biasa, Mas. Tapi apa namanya, kewajiban ASN kan yang melaksanakan perintah, melaksanakan tugas dan wewenang serta tugas dan fungsi, mohon.
Apa namanya, di kerjanya remote mungkin bisa.
Juta petani kecil sebagai penyumbang 80% pangan dunia.
Nah, saya kembali ke Mas Adrian sekarang.
Yang menjadi kekhawatiran kita malah kalau WFH dan WFA ini.
Mengedepankan pemerataan dan kerjasama inklusif.
Jadi selama ini banyak program-program.
Tapi untuk yang sifatnya administratif,
Standby di kantor mengawaki alatnya.
Muhaimin Iskandar atau Caimin mempersilahkan Amran untuk panen di lokasi food estate di Gunung Mas.
Anak-anak yang memang berasal dari anak-anak.
Yaitu di tanggal 14 dan 28 Oktober.
Tetapi juga kami ada konten konferensi anaknya.
Kemudian masih dikaji lebih lanjut bersama-sama dengan semua instansi dan kementerian lembaga terkait.
Kalau 10 hektar berhasil, itu bukan lagi percobaan skala percobaan.
Dwi Andreas Santosa mengatakan bahwa lahan yang tersedia merupakan tanah pasir.
Apa namanya, tidak terganggu gitu.
Sebenarnya sudah ada beberapa ini ya, inovasi yang dibuat oleh kementerian lembaga dan instansi.
Namun tentu kan ada celah gitu ya Pak.
Mencapai juga masyarakat yang damai.
Salah satunya adalah kesiapan venue yang akan digunakan untuk pembukaan World Water Forum.
Nah, dari situ kita akan pantau mereka sesuai dengan kategori usianya.
Di mana nanti diharapkan satu.
Apakah perwakilan sejumlah negara sudah ada yang hadir di Bali?
Jadi kita bisa memastikan kehadiran setiap ASN.
Hadirin dan tamu undangan yang saya muliakan.
Secara berkesinambungan untuk dapat memperkuat.
Dari Pulau Perdamaian ini sepertinya seperti apa?
Menanggapi hal tersebut, Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman pada Kamis membantah tuduhan gagal program food estate.
Bagaimana kita mengharapkan untuk bisa tercapainya mungkin dengan kondisi saat ini.
Dan dimungkinkan ini besok akan dilakukan, besok lusa ya, akan dilakukan groundbreaking atau peletakan batu pertama di sini.
WFA itu yang ini ya, yang untuk kerja yang sifatnya administratif.
Menggunakan program bola sebagai kurikulumnya.
Kita mendarat, kita tinggal.
Nah, World Water Forum ini kan kaitannya ke Sustainable Development Goals kan.
Toward World Water Management.
Bagi para lembaga untuk menyiapkan timnya.
Beberapa lahan bisa mulai kelihatan hasilnya.
Di mana banyak terjadinya perang dan sebagainya yang mungkin menjadi kekhawatiran bersama.
Memang WFA ini ternyata tadi kan atau WFH.
Yang akan membahas event Jambore Futsal Anak 2022.
Dan juga Yayasan Sahabat Anak.
Di mana tercapainya pemenuhan hak-hak anak-anak ya.
Apakah momen ini juga bisa dinikmati warga sekitar, Pak?
Ataupun juga nanti bisa berpengaruh terhadap penurunan kinerja.
Untuk mencapai ke pulau selanjutnya.
Itu infrastruktur TIK, teknologi informasi dan komunikasi yang mumpuni.
Jadi berdasarkan teknologi informasi dan komunikasi.
Diikuti dengan Malaysia di peringkat kedua dengan 9 poin.
Langsung saja kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Kanza Tamarindora.
Jadi saat itu kami bersama dengan
Selamat datang di Bali.
Halnya anak-anak pada umumnya.
Sudah mampu panen 6,5 ton jagung per hektar.
Yaitu air bagi kemakmuran bersama.
Yang mungkin sebelumnya di anak-anak biasa.
Komitmen kolaborasi dalam mengatasi.
Terima kasih Kanza Tamarindora atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Tetapi juga ada konten.
Memang ada yang gagal, tapi ada yang berhasil juga yang sudah panen.
Jadi untuk Jambore Futsal Anak ini sendiri.
Program-program yang sudah berjalan sekarang.
Jadi sebenarnya sudah ada aturan-aturan pendukungnya.
Kemarin ini kan meningkatkan kinerja, tapi di lain sisi juga bagi para ASN-nya tadi Bapak juga sampaikan.
Atau peserta dari turnamen futsal ini?
Dan bisa kita, istilahnya kita bisa pilih nantinya nanti pada saat diperlukan untuk.
Sifat pelaksanaan tugasnya harus bersentuhan langsung dengan publik.
Hanya momen-momen khusus seperti di Bali Nice ini.
Kita akan mengacu kepada fondasi atau prinsip SDGs.
Oke, ini terakhir saja untuk teman-teman KDM.
Untuk memastikan pelayanan publik yang optimal.
Oke, 12 sampai 16 lembaga ya.
Dan coba diimplementasikan di Indonesia.
Tidak ditarikan dalam kesempatan-kesempatan lain.
Let's preserve our water.
Seperti dua anak putri yang kemarin mewakili DKI untuk kejuaraan nasional under 15 tahun.
Diprediksi paling rentan mengalami kekeringan.
Oke, kemudian juga tadi yang cukup menarik.
Lalu usia 17 tahun untuk putri.
Saya bersama teman-teman dari Yayasan KDM.
Mulai dari sepanjang garis pantai.
Tidak, tidak ada pembatasan sama sekali.
Kedua, ini trennya sekarang ini untuk ASN tuh punya gadget, smartphone, tablet, dan komputer.
Karena tarian ini tidak ditarikan setiap hari.
Mereka merasakan melakukan adventure.
Semoga kita berharap ya event ini bisa berjalan dengan lancar.
Seperti itu. Jadi memang sengaja dibuat.
Yang kedua, pemerintah juga berkepentingan untuk mempromosikan KEK Kura-kura Bali ini kepada dunia.
Gambaran yang mereka bayangkan ya.
4 tim dari setiap kategori usia.
Jadi kami lakukan konferensi.
Yang dipraktekan sejak abad ke-11 yang lalu.
Ya, ini sukses mengalahkan Filipina pada laga terakhir grup A.
Itu Pak, cek saja nanti ininya, cek saja datanya.
Nah, makna dari upacara Segara Kerti ini adalah
Sementara untuk grup B, kita lihat ini ada Vietnam yang memuncaki klasemen juga dengan 10 poin.
Gambaran suasana di Bali pagi ini seperti apa?
Sudah ada Permenpan nomor 8 tahun 2020.
Nantinya hasil daripada konferensi ini juga.
Jadi itu yang U14 dan U17 putri yang bermain.
Irjen Ferdy Sambo mengungkapkan penyesalan dan permintaan maaf atas kasus pembunuhan terhadap Brigadir Yosua yang ia lakukan.
Termasuk juga misalnya tunjangan tambahan, Pak?
Mungkin ini dikaji ya, masih dikaji.
Dari 72% permukaan bumi yang tertutup air.
Kemudian ini tentunya juga nanti akan mempengaruhi perencanaan, kemudian pengendalian juga.
Itu sudah diatur bagaimana cara menghitungnya.
Itu juga akan ada tradisi Tumpek Uye untuk memuliakan satwa.
Di mana dalam 13 kali keikutsertaan di Piala AFF sebelumnya,
Secara resmi saya nyatakan dibuka.
Untuk mencapai keluarga yang damai.
Itu bisa dilanjut bagian mana yang bisa, bagaimana yang tidak.
Dan sejak 2014 itu.
Ada ikan hiu, ada ombak, ada batu.
Dan juga ada hambatan-hambatannya seperti
Justru menghasilkan kerusakan lingkungan yang sangat parah.
Melakukan pertandingan dan juga untuk bisa.
Yang menjadi terbesar di Asia Tenggara.
Nah, jadi Jambore Futsal Anak.
Tapi mungkin harapan kami yang menjadi satu harapan besar ya.
Semoga nanti aturannya sudah matang dan juga ini akan meningkatkan kinerja dari para ASN tentunya.
Yaitu satu kali akan bermain di kandang dan satu kali akan bermain di tandang.
Jadi justru jamnya bertambah.
Melalui kegiatan latihan futsal.
Dan leg keduanya akan dijadwalkan digelar pada Senin 16 Januari mendatang.
Muncul dari masyarakat sekitar.
Oke, jadi dunia harus tahu kita punya KEK kura-kura.
Untuk bisa bertanding mereka harus melakukan persiapan diri.
Selaku Ketua Panitia JFA 2022.
Akan dipetakan kira-kira hambatan-hambatan mereka.
Dapat memberikan suntikan energi bagi timnas untuk bisa menundukkan Vietnam.
Kita memang merupakan sebuah event.
Di mana babak semifinal dan juga final Piala AFF akan dimainkan dengan format dua leg.
Tidak, ya tentu jangan menjadi gimmick-gimmick ya.
Kawasan, berbagai kawasan ya Mas.
Hambatan-hambatan yang mungkin bisa mereka petakan ya.
Sehingga mereka bisa terus bekerja.
Nah, jadi dari pulau ini kira-kira.
Seperti terlihat di belakang saya, ini gladi bersih dilakukan sejak pagi tadi.
Sesuai dengan hukum yang berlaku atas pembunuhan terhadap Brigadir Yosua. Ia juga siap menanggung akibat hukum yang dilimpahkan kepada rekan sejawatnya.
Kesempatan kepada anak-anak untuk bisa.
Pemadam kebakaran kan mereka harus mengawaki itu.
Jangan sampai terjadi fatigue bagi para ASN dalam bekerja. Jadi
Untuk kami bisa menjangkau.
Serta pengembangan energi hijau.
Jadi silakan datang, tapi mereka harus register.
Persoalan air dan juga tentang perlindungan atau konservasi air.
Gol dari Thailand.
Ini adalah satu kesempatan yang tidak biasa gitu.
Ya, jadi memang Jambore Futsal Anak ini selain event untuk
Menuju pulau yang mereka cita-citakan.
Nah, karena kita tahu futsal di Indonesia ini kan cukup berprestasi ya.
Pertanyaan saya, kenapa harus terpisah ya?
Karena itu kenapa tidak di wacananya, kenapa tidak terapkan work from anywhere?
Dalam merestorasi Sungai Citarum.
Dunia maya sekarang, internet dan sebagainya.
Mengatakan proyek pemerintah mengenai food estate dinilai ada yang berhasil dan sudah panen.
Dan usia 17 tahun putra.
Dan juga hilangnya mungkin anak-anak marginal yang sering kali kita ajak temui.
Di mana diketahui bahwa laut ini juga menjadi habitat bukan hanya manusia.
Tepat saya tadi melihat di pintu masuk di sisi kiri dari KEK Kura-Kura Bali ini ada hutan mangrove dan luasnya sekitar 30 hektar.
Di final di hari yang sama di tanggal 25 November nanti.
Itu alat mobil pemadam kebakarannya.
Pertama karena memang kita ingin memberikan.
Yang mau datang itu harus daftar.
Di Bukit Jalil National Stadium Kuala Lumpur.
Kondisi seperti mungkin kondisi dengan teman dia.
Jadi beberapa hal memang harus diperhitungkan lebih lanjut.
Baik yang duduk maupun yang nanti nonton lewat screen ya.
Oke, nah satu lembaga itu.
Kemudian bagaimana sebenarnya Pak konsep dari WFA yang rencananya akan diterapkan bagi ASN ini?
Nah, itu diatur, kemudian setelah itu dikaji lebih lanjut.
Nah, perlu diketahui Maggie bahwa air ini menjadi salah satu unsur penting dalam kehidupan masyarakat Hindu.
Apa saja agenda besok yang akan dilakukan di sini?
Memang layak untuk tumbuh.
teman sebayanya juga, dan juga mungkin dengan
Di mana ketiganya hanya bisa terwujud.
Oke, mungkin Mbak Jessica ada tambahan?
Oke, nah kemudian juga kalau masih berbicara soal kekhawatiran masyarakat.
Air juga dapat menjadi sumber bencana.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Untuk memenuhi kuota di.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Jadi kita bikin babak penyisihan dulu.
Merupakan salah satu bentuk inovasi.
Nah, ini antisipasi yang disiapkan sendiri apa saja?
Lingkungan media sosial yang dia juga bercengkrama ya.
Juga memiliki lingkungan sosialnya mereka juga.
International Mangrove Research Center atau Pusat Penelitian Mangrove yang ada di kawasan
Dari teman sebaya juga.
Gitu ya, bahwa olahraga menjadi sarana yang cukup efektif sebenarnya untuk menjangkau anak-anak di kelompok-kelompok.
Yang artinya tim Merah Putih ini belum pernah kalah dari Vietnam di ajang Piala AFF.
Ya, sebagaimana telah disebutkan tadi ya oleh apa namanya.
Ya, jadi secara kinerja WFH ini kemarin.
Bicara soal kehidupan yang harmoni.
Tapi tidak mendengarkan suara realita.
Air adalah kemuliaan yang mengandung nilai-nilai spiritual.
Yang diiringi oleh gamelan yang jarang juga dimainkan.
Bahwa di Bali ini ada tempat baru yang luasnya 500 hektar.
Terima kasih Bapak Satya Pratama, Kabiro Humas Hukum dan Kerjasama Badan Kepegawaian Negara.
Advokasi hak-hak anak dan sebagainya.
Untuk yang pelayanan publik memberikan layanan langsung.
Media sosial itu juga yang damai.
Sehingga mendukung pekerjaan secara remote atau work from anywhere.
Yaitu Mbak Jessica Huting.
Itu bisa. Tapi itu keputusan strictly keputusan dari PPK dan atasan masing-masing.
Satu hari jelang perhelatan World Water Forum ke-10 di Nusa Dua, Bali.
Bagaimanakah proyeksi ke depan untuk anak-anak?
Cukup segar dan cukup.
Kondisi-kondisi yang dia rasakan ya.
Amran dengan tegas menantang pihak-pihak terkait untuk menyaksikan langsung keberhasilan dari program tersebut.
Of Defense, who will continue Indonesia's.
Surat itu ditulis tangan oleh Ferdy Sambo. Surat permintaan maaf itu ditandatangani oleh Ferdy Sambo di atas meterai pada 22 Agustus 2020.
Seperti itu. Atau nggak hanya di futsal tapi di sepak bola.
Tentunya ada hambatan-hambatan dan tentunya kita perlu.
Jadi yang bisa 100% mungkin yang.
Karena saya lihat pengembangannya ini luar biasa.
Ini juga sebagai evaluasi bagi lembaga yang mengikuti.
Sampai akhirnya nanti di tanggal 25 November.
Dan kemarin juga ada beberapa lembaga yang
Itu harapannya sih seperti itu. Mereka bisa berkembang.
Baik venue, pengamanan, dan persiapan lainnya.
Dan diakui sebagai warisan budaya dunia.
Mengingat fungsi dari air yang begitu penting bagi masyarakat Hindu Bali.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Air adalah sumber kehidupan.
Silahkan, semoga aja berhasil.
Kalau dari Coach David sendiri ada proyeksi nggak anak-anak ini bisa bermain di jenjang profesional?
Untuk meneguhkan komitmen bersama.
Oke, kalau boleh tahu ada berapa tim, Coach?
Untuk bisa mencapai sesuatu.
Untuk kita lihat perkembangan dari para anak-anak yang terlibat di dalam latihan.
Kalau misalnya konsepnya tadi WFA ini bisa bekerja dari mana saja.
Di turnamen atau ajang internasional.
Dan ternyata 30 hektar di antaranya merupakan hutan mangrove.
Kalau tugas kan masih ada rolling, masih ada kesempatan untuk mereka yang ingin merasakan WFH.
Yang mulia, dengan berkumpulnya kita di Bali hari ini,
Berikan jam terbang atau jam bermain yang lebih banyak.
Berbagai lembaga terkait yang memang berkecimpung dalam kegiatan apa.
Usai debat calon wakil presiden yang berlangsung pada 21 Januari lalu,
Ya, ini kita lihat dan juga Malaysia. Dan kita lihat juga memang Thailand ini memuncaki klasemen grup A dengan 10 poin.
Lembaga dari KDM dan juga.
Apakah itu masuk gadget yang diberikan tuh jadi barang milik negara.
Berarti tidak bisa ini, tidak bisa WFA, harus hadir di kantor.
Itu mereka akan mendapatkan banyak pertandingan yang mereka dapatkan.
Supaya tidak bertumpuk dengan kategori yang lain.
Atau bahkan memang sudah turun ke jalan.
Sementara untuk leg berikutnya.
Kalau mereka memang mau menjadi pemain yang profesional ya.
Khusus atau KEK Kura-Kura Bali yang sekarang tengah melakukan kesiapan.
Untuk menyucikan serta memuliakan air.
Kemudian ada juga lembaga yang
Tadi pagi sudah ada geladi bersih untuk upacara Segara Kerti yang akan dilakukan pada Sabtu sore.
Ya, dan ini adalah klasemen akhir dari fase grup Piala AFF 2022, di mana kita lihat Indonesia lolos ke semifinal bersama dengan tiga negara lain.
Apa yang menjadi aspirasinya.
Dalam konteks di Indonesia.
Kita nantikan bersama ya siapa yang akan menuju ke final.
Tanpa air tidak ada makanan.
Facebook, Twitter, dan juga TikTok tentunya.
Atau berasal dari lingkungan-lingkungan.
Selamat pagi, baik Mas Rizky. Alhamdulillah.
Membangun anak-anak memiliki target ya.
Jadi ini inovasi lebih lanjut dari pelaksanaan WFO WFH.
Enam tarian ini akan di perform di sini.
Yang hanya selisih 1 poin saja dari Vietnam di atasnya.
Dan bertepatan dengan upacara Segara Kerti yang akan dilakukan besok.
Kan kita ada tiga kategori tadi ya.
Pak Tantowi, selamat pagi. Terlihat semangat sekali yang menyambut perhelatan dunia di Bali.
Tapi kan kalau kita tahu juga Pak, ini tidak sedikit tentunya masyarakat yang khawatir.
Untuk konferensi anaknya sendiri.
Dan Indonesia berhasil memetik tiga kemenangan.
Tapi untuk unit kerja yang sifatnya harus.
Tapi secara keseluruhan seperti yang dilaporkan oleh Walhi dan Greenpeace.
Dan juga menjadi opportunity mereka.
Jadi kalau semuanya ikut.
Ini pada Jumat 6 Januari hari ini.
Namun halnya ini perlu digarisbawahi juga bahwa tidak semua.
kompetisi bola, melalui kompetisi futsal.
Tingkat bisa dikomersilkan.
Penuh dengan toleransi, dan tentunya ini akan melahirkan perilaku-perilaku tanpa kekerasan yang tentunya apa ya, tidak baiklah untuk di.
Ferdy Sambo berharap penyesalan dan permintaan maafnya itu dapat diterima secara terbuka.
Sehingga hasil daripada konferensi ini.
Ini bagaimana dari antisipasi adanya kecemburuan sosial yang mungkin nanti terjadi?
Dan ada Coach David Nanulaita.
Ini apa saja sih catatannya? Apakah memang ada hal-hal tertentu yang dituntut oleh para ASN?
Jadi dia kelihatan ini lokasinya di mana.
Kemudian kalau dia bisa absen kan berarti dia check in, check out.
Mas Adrian bisa ceritakan.
Kita menggunakan aplikasi-aplikasi yang membuat dia bisa bekerja secara remote.
Selain turnamen futsal kan ada konferensi anak.
Kemudian nanti dari situ kita akan ambil.
Air juga merupakan simbol keseimbangan.
Kalau tadi memang aturan WFA ini kan tidak bisa berlaku di semua unit kerja.
Kita berusaha betul bahwa dalam membangun ini.
Karena sudah nggak bisa lagi menghindar. Dipanggil sama atasannya,
Yang diadakan oleh Yayasan KDM.
Menuju kepada pulau yang kita impikan.
Tentunya kita semua berharap Indonesia menang ya.
Sebenarnya ingin menyuarakan apa yang.
Mengajak teman-teman yang ada di Depok.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kondisi saat ini anak-anak ternyata.
Artinya terbuka untuk umum atau dibatasi ini untuk besok?
Salah satunya adalah sistem pengairan subak di Bali.
Istilahnya sih karena kesuksesan pelaksanaan dari WFO, WFH.
Jadi memang beberapa memang harus hadir.
Today for shared prosperity tomorrow.
Jadi pemilihan tempat ini sangat relevan.
Yang menjadi koordinator pertandingan di Jambore Futsal Anak atau JFA pada tahun 2023 ini.
Memang harus kan dulu nih.
Itu ada sekitar 16 lembaga ya.
Luas bahwa dengan olahraga kita juga bisa loh mengajarkan hal-hal yang baik kepada anak-anak. Tidak melulu melalui situasi di dalam kelas, tetapi
Mendapatkan kesempatan untuk bisa berkompetisi.
Dukungan ini gadget, jadi apa namanya gadget bagi ASN untuk yang bisa melakukan ini kan berarti harus didukung untuk pelaksanaannya oleh kantor.
Tetap produktif, tetap berkinerja.
Sama dengan Indonesia dan juga Thailand.
Ya, kalau kecemburuan sosial antara ASN itu kan tugas, Mas ya.
Pada Minggu sore maksud saya, ini direncanakan juga akan ada groundbreaking atau peletakan batu pertama.
Ini tempat bisa nampung sekitar 2.700.
Tahun dan usia 11 tahun.
Dan Maggie, kabarnya ini besok tidak hanya dilakukan upacara Segara Kerti maupun rangkaian Tumpek Uye.
Itu tercapainya pemenuhan hak anak dan juga mungkin harapan dari kegiatan yang kami langsungkan ini.
Ketua DPR Republik Indonesia.
Untuk misalnya para ASN mungkin melakukan kecurangan.
Kemarin kita panen di food estate di Kalimantan, hasilnya bagus.
Di Indonesia, kolaborasi telah menjadi kunci keberhasilan.
Nah, setelah Jambore Futsal nanti.
Yayasan Transmuda Energi Nusantara.
Begitu pentingnya fungsi air, maka upacara Segara Kerti ini perlu dilakukan saat pembukaan World Water Forum.
Yang ada juga dan juga mungkin kondisi dia yang.
Sejumlah persiapan telah dilakukan untuk menyambut perhelatan World Water Forum ke-10.
Ini akan dimainkan pada Selasa 10 Januari mendatang.
Kalau nantinya WFA ini diberlakukan.
Yang bisa dimaknai menjadi tiga prinsip dasar.
Yang terakhir ini adalah catatan pertemuan skuad Garuda dengan Golden Star Warrior.
Asal tidak menggunakan gimmick menggunakan polybag kembali.
Kualitasnya, serta kedua ini.
Peserta yang berpartisipasi itu memang.
Kemudian juga konteks perlindungan anak.
Sudah sejauh mana persiapannya?
Dan memastikan bahwa pelayanan publik yang diberikan itu tidak.
Apa pun Zoom atau Webex atau apa pun itu yang bisa bersamaan.
Berbagai macam media sosial yang ada ya.
Sementara Indonesia berada di bawahnya di peringkat kedua juga dengan poin yang sama.
Terpisah, babak penyisihan dulu.
Dan ketiga di dunia.
Nantinya anak-anak digambarkan seperti apa.
Guru besar IPB mengatakan keberadaan food estate yang digagas Presiden Joko Widodo gagal semua.
Yang profesional untuk melihat bakat mereka.
Di mana mereka nanti akan diajak.
Karena terlihat dari beberapa anak sudah ada yang ikut.
Dilaksanakan benar-benar dari mana saja.
Dalam surat yang diperoleh detik.com secara eksklusif, Ferdy Sambo menyampaikan siap menjalani setiap konsekuensi.
Di berbagai kawasan di urban maupun di suburban dan juga di kawasan.
Salam sehat juga, Mas. Selamat bekerja.
Dan ini merupakan realisasi kerjasama antara pemerintah Indonesia dengan Uni Emirat Arab.
Itu sebenarnya tugasnya dari PPK, Pejabat Pembina Kepegawaian.
Dan Indonesia kemudian akan bertamu ke kandang.
Jam kerjanya jadi bertambah gitu ya karena di rumah.
Untuk ikut dalam kegiatan.
Dengan media sosial, dengan
Pemenuhan hak anak di Indonesia.
2 tahun pandemi kita mengenal WFH.
Usia 17 tahun untuk putra.
Beberapa pekerjaan yang memang memungkinkan.
Seperti apa yang bisa menjadi hambatan mereka.
Atau mungkin tiga tim atau mengikuti semua kategori?
Permintaan maafnya yakni ia sampaikan secara khusus kepada senior-senior dan rekan-rekan sejawat di Polri yang terkena dampak atas perbuatannya itu.
Yang bisa memungkinkan mereka itu ikut Zoom atau ikut apa pun ya.
Nah, saat ini sudah terdaftar hampir 2.000.
Gitu ya, terutama di bidang olahraga.
Dan juga memang seperti itu.
On this good occasion.
Untuk melakukan rangkaian persiapan ya, dan upacara ini akan dilakukan pada Sabtu sore.
Ini juga dijadwalkan atau direncanakan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono akan hadir.
Di mana leg pertama ya Indonesia ini akan menjamu Vietnam di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Yang akan dibangun dalam tiga klaster, yaitu hunian, tempat belajar, dan juga tempat pariwisata.
Jadi pas sekali ini ketika tempat ini dipilih.
Tanggapan Anda seperti apa, Pak, dari kekhawatiran ini?
KEK Kura-Kura Bali ini adalah proyek yang sangat related dengan lingkungan.
Mungkin rentan turun ke jalan.
Membahas isu-isu yang tematik.
4 atau jam 9 sampai jam 5. Ini malah dia itu dari dia pagi bangun sampai malam terus bekerja.
Sejumlah isu kini muncul dan didebatkan oleh beberapa pihak.
Bagaimana kayak tunjangan-tunjangannya.
Total tim yang berpartisipasi itu.
Jadi kita ingin mengajarkan juga.
Hanya 1% yang bisa diakses dan digunakan.
Ya, di leg pertama Malaysia versus Thailand.
Bukan hanya anak-anak normal pada umumnya.
Untuk kemudian bermain di final ya.
Terus kalau yang tanggal 28 Oktober ya, Coach?
And in relation to continuity.
Itu jagung 10 hektar.
ASN yang bisa WFA, yang tidak bisa.
Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud menyatakan.
Nomor 1 dan nomor 3 ini kan kompak.
Nah, kemudian terkait dengan tadi evaluasi dari WFH yang sudah berjalan 2 tahun kemarin.
Untuk yang berada di Gunung Mas, Kalimantan Tengah,
Terima kasih atas waktunya untuk wawancara.
Sehingga kalau misalkan bisa.
Baik buat tamu maupun buat masyarakat undangan.

Dan harapan salah satunya melalui
Yang mencapai 65%.
Tadi kan coach bilang ada 4 kategori gitu.
Jadi sangat disayangkan ya kalau misalnya besok para undangan yang hadir tidak menjaga kebersihan.
Untuk bisa mencapai suatu pulau perdamaian.
Bisa meraih hal-hal impian-impian.
Betul, jadi ngabdi sama negara gitu harusnya ya Pak.
ASN-nya itu jam kerjanya bertambah.
Masih di daerah Jakarta.
Dan berkembang di tengah-tengah kehidupan.
Untuk kesehatan mental dan fisik mereka juga gitu.
Ke dalam konferensi anak ini juga.
Ya, ini kita lihat akan dimainkan pada Sabtu 7 Januari mendatang.
Tantangan global terkait air.
Tolong jangan sektor pertanian dijadikan.
Kemarin itu pada saat WFH, beberapa instansi dan kementerian lembaga itu malah.
Pemerintah tengah merancang sistem kerja baru bagi para aparatur sipil negara.
Bisa menjadi bermakna pada.
Dan berikut ini kita akan lihat perjalanan Indonesia di Piala AFF 2019.
Bahan perdebatan. Pertanian ini harus kita kerjakan.
Kalau masalah kehadiran itu ada presensi.
Itu kita bisa undang untuk mungkin seleksi.
Mitra KDM untuk yang mereka menjalankan.